Kamu boleh membela diri kamu sesuka hati kamu.
Tapi saya tahu persis pemuda seperti apa kamu ini.
Kamu hanya akan membuat masalah untuk anak saya, Salma.
Kalau kamu berani sekali lagi mendekati dia.
Salma akan saya pindahkan dari SMA Garuda.
Saat ini dia hanya butuh istirahat yang cukup.
Oh ya, hari ini juga Salma sudah bisa pulang.
Tapi 3 hari ke depan harus kembali kontrol ya.
Makasih ya, Dok.
Bagaimana keadaan Salma, Pak?
Alhamdulillah lukanya Salma tidak terlalu parah.
Tapi saya masih bertanya-tanya.
Kenapa kok Salma bisa jatuh sampai seperti itu?
Ini semua salahin Nathan, Om.
Memang sudah saya duga.
Kamu selalu membawa pengaruh buruk sama Salma.
Benar si Nathan itu ya.
Yang bisa buat Salma jadi seperti ini.
Ini semua gara-gara dia.
Tapi Pa, Salma jatuh bukan gara-gara Nathan.
Jelas-jelas Nathan yang buat kamu begitu.
Tadi udah Papa konfirmasi sama dia.
Dia nggak ngelak Papa tanya.
Pasti karena dia sadar.
Dia yang udah buat kamu masuk rumah sakit.
Apa maksud lo bilang ke bokapnya Salma kalau gue yang nyelakain dia?
Lo mau cari ribut sama gue?
Lu gak mau ngaku salah?
Emang kenyataannya ini semua salah lo.
Kalau aja lo tadi gak ngerjain gue.
Dan lo ngebiarin gue ngambil air sama Salma.
Kecelakaan yang menimpa Salma tadi.
Tidak akan pernah terjadi.
Wajah boleh samo-samo ganteng.
Tapi otak samo-samo ndak ado.
Ini rumah sakit, tidak boleh kalian berkelahi.
Alah, alah, alah.
Salma pengen banget kasih tahu ke papa.
Kalau misalkan Salma itu jatuh karena nggak sengaja kedorong ke Aldo.

Mulai sekarang kamu jangan dekat-dekat lagi sama anak itu.
Mama teh yakin bukannya Nathan yang nyelakain Salma?
Atan teh anaknya bager.
Udahlah, biar papa urus administrasinya dulu.
Ada pengumuman penting ini.
Bu Rena. Dengan sangat terpaksa.
Kita mesti pulang hari ini juga ke Jakarta.
Sekarang kalian beresin barang barang kalian.
Bapak ndak ado mau lagi ado kecelakaan.
Kenapa sih Salma itu selalu bikin gue khawatir?
Udah, gak apa-apa, Fah.
Kita sama-sama berdoa aja ya.
Semoga Salma gak ada apa-apa.
Ayo cepet, yuk, yuk.
Beresin barang-barangnya.
Kita langsung bereskan semua barang-barangnya anak-anak.
Mending kita beres-beres bareng duluan deh.
Ntar gue diambekin lagi.
Kan gue gak penting-penting banget di sini.
Karena nggak bisa jagain Salma dengan baik.
Kamu boleh membela diri kamu sesuka hati kamu.
Tapi saya tahu persis.
Pemuda seperti apa kamu ini?
Kamu hanya akan membuat masalah untuk anak saya, Salma.
Kalau kamu berani sekali lagi mendekati dia.
Salma akan saya pindahkan dari SMA Garuda.
Kalau kamu berani sekali lagi mendekati dia.
Salma akan saya pindahkan dari SMA Garuda.
Kalau mama maksain diri, nanti mama makin sakit.
Kamu baringan aja ya.
Mama mau ke dapur dulu. Mama mau masak buat kamu, ya.
Ma, Mama bisa gak sih dengerin aku?
Emak harus istirahat.
Kamu kenapa ngebentak Mama?
Ma, aku gak maksud bentak mama, Ma.
Kamu gak pernah kayak gini. Ini bukan.
Kamu gak pernah ngebentak mama kayak gini.
Mama tenang ya, Ma.
Mama gak mau.
Bukan Daniel.
Mama harus tenang ya, Ma.
Ma, aku gak bermaksud bentak mama kayak tadi.
Aku mau mama cepet sehat, Ma.
Mama jangan nangis lagi ya, Ma.
Kamu tuh gak boleh kayak Nathan.
Kamu janji ya, jangan khianat.
Gue makin ngerasa kesepian.
Apa gak ada satu orang pun yang beneran sayang sama gue?
Aduh, lo tuh ngapain sih di sini?
Serem banget sih lo jadi orang.
Kenapa sih lu nuduh gue mulu?
Gue tau lu lagi galau kan?
Jujur gue capek ribut sama lo.
gue gak mau ngeri
Jadi tolong buat kali ini aja, ya.
Gue akan diem aja.
lalu kita jumpa bonon
oh daha banget
sekarang kita oke